Peretasan informasi data pribadi sering berujung pada beragam kejahatan siber.
Mulai dari pemalsuan data untuk pinjaman online, kartu kredit hingga penjualan database secara ilegal.
Dampak yang ditimbulkan beragam.
Mulai dari dampak ringan seperti pesan singkat spam berupa iklan produk hingga dampak serius.
Seperti kiriman virus, peretasan informasi penting, pencemaran nama baik, bahkan penipuan.
Yang dapat menimbulkan kerugian waktu dan biaya yang besar.
Oleh karena itu, masyarakat perlu diedukasi tentang pentingnya pengamanan data pribadi. Paling kalau dari saya sendiri, saya nggak pernah ngasih data kayak KTP atau nomor telepon ke orang yang nggak dikenal gitu, kecuali ke lembaga-lembaga terpercaya gitu sih. Kalau menurut saya pribadi sih,
Ya lebih diproteksi aja lagi Mbak mengenai keamanan HP kayak WhatsApp, kayak data-data pribadi kita di HP kan, jadi lebih kayak sandi gitu lebih diproteksi lagi. Oh, paling sih aku nggak kesembarangan orang ya kalau nyari ngasih data, soalnya itu kan kayak privasi aku banget.
Kayak semua tentang aku, diri aku, pribadi aku nggak bakal aku kasih.
Meski beragam cara telah dilakukan seperti tidak sembarangan memberikan data diri ke orang lain,
Namun ternyata itu saja tidak cukup.
Perlu ditingkatkan security awareness ataupun kewaspadaan.
Dan yang paling penting, perkaya diri dengan literasi digital.
Menurut pakar keamanan siber Pratama Persada,
Upaya pengamanan data pribadi dapat dilakukan semua pihak.
Bagi masyarakat, hal yang bisa dilakukan adalah mengganti password secara berkala setiap 6 bulan sekali.
Password minimal 8 karakter dengan kombinasi huruf kapital, angka, dan simbol.
Agar tidak mudah diterka orang lain.
Usahakan tidak memakai password yang sama untuk banyak akun.
Jika khawatir lupa password, maka bisa menggunakan aplikasi Password Manager.
Jangan lupa terus meningkatkan kewaspadaan dengan tidak sembarangan membuka link dari sumber tidak terpercaya.

Atau perusahaan yang menghimpun data pelanggan.
Langkah antisipasi yang dapat dilakukan yaitu memprioritaskan cyber security atau keamanan siber.
Perkuat sistem menggunakan teknologi terkini.
Upgrade SDM dengan melakukan sertifikasi pekerja IT terkait kejahatan siber.
Sistem kebijakan perusahaan juga perlu.
Lebih ditegaskan lagi terkait keamanan siber.
Selain itu, pemerintah juga perlu memperkuat hukum UU ITE.
Dan lebih tegas lagi dalam sanksinya.
Bahkan, literasi digital perlu diwajibkan dan ditanamkan kepada seluruh siswa sejak sekolah dasar.
Hal ini karena teknologi sudah menjadi bagian dari keseharian masyarakat.
Untuk melakukan checking apakah akun kita ini bocor atau tidak.
Ada beberapa layanan yang bisa kita coba.
Kita ketik alamat email kita.
Kemudian begitu kita klik.
Akan ketahuan nih.
Alamat email kita ini sudah bocor atau belum di internet.
Begitu. Ketika ada pertanyaan apa yang harus dilakukan masyarakat?
Nggak ada yang bisa kita lakukan.
Yang bisa kita lakukan sekarang adalah kita harus waspada.
kita harus menganggap bahwa data ini kita harus menganggap bahwa data ini
Sudah bocor di internet.
Oleh karena itu kita harus benar-benar hati-hati.
Ketika ada tawaran-tawaran, ketika ada telepon, ketika ada SMS gitu.
Yang memberikan penawaran-penawaran agak nggak logis kepada kita begitu.
Kita harus menganggap bahwa ini adalah mungkin penipuan.
Jadi sekarang kita harus bersikap suuzon.
Ketika ada komunikasi ke kita.
Ketika kita terima email, kita harus cek benar linknya.
Bener nggak link
Dikasih itu benar-benar link yang valid begitu.
Warga yang menjadi korban kejahatan siber bisa melapor ke polisi.
Penjahat siber tak pandang bulu.
Siapa pun bisa menjadi korban.
Kita harus tetap waspada, terutama terkait pengamanan data pribadi.